Sekarang? Mami lihat kan tadi, hah? Tristan mencegat Tasya supaya dia nggak pergi.
Dengan kehidupan pribadinya Tasya. Oke?
Oke. Kamu jangan takut, jangan khawatir, jangan cemas. Sekarang saatnya kita harus Fit, tolong urus urusan kantor, Fit. Dia keluar, Wi. Oh, akhirnya kita
Sekarang penghalang antara kamu dan Tristan sudah kita enyahkan.
Waktunya kamu yang masuk ke dalam.
Kalau kamu bilang sama aku,
Aku terlalu mengikut campurkan urusan privasi kamu, pribadi kamu.
Iya, aku akuin, aku ikut campur.
Tapi aku mau kamu sadar.
Aku ngelakuin itu semua tuh buat kebaikan kamu.
Karena aku nggak mau sampai ada apa-apa sama kamu.
Aku nggak mau sampai kamu dilukain orang.
Kamu tahu sendiri belakangan ini banyak orang yang ngincer kamu kan?
Kalau emang kamu nggak mau aku ikut campur lagi urusan pribadi kamu.
Aku nggak akan.
Aku nggak akan pernah ikut campur lagi.
Jangan pergi dari hotel ini, Sya.
Tapi jangan salah paham ya, Sya. Pak, nggak jadi, Pak. Makasih, Pak.
Oke. Pak, biar saya aja. Kasih. Tristan, aku masih di sini.
Karena kamu udah banyak banget nolongin aku.
Dan aku utang budi sama kamu.
Tapi aku pengen bisa hidup kayak yang lainnya.
Dan gak semua orang bisa masuk ke dalam ruang pribadi aku.
Tahu nggak buat
Tahu? Pasti untuk merayakan kebebasan kamu, kan? Karena Tristan janji kalau dia tidak akan pernah
Ikut campur lagi urusan pribadi kamu. Bener nggak? Yes! Jadi mulai sekarang, Bu, ya, aku sama Tiara mau pergi.
Ke mana aja tuh udah boleh, udah bebas, gak bakal dilarang lagi sama Tristan. Bebas, bebas, bebas, bebas, bebas.
Gimana nih, Mi, sekarang, Mi? Mami lihat sendiri kan? Gagal lagi, gagal lagi rencana kita. Tristan makin suka sama
Tasya sekarang. Mami lihat kan tadi, hah? Tristan mencegat Tasya supaya dia nggak pergi. Sampai dia bilang-bilang
Ke Tasya kalau dia nggak akan pernah ikut campur dengan kehidupan pribadinya Tasya. Oke. Kamu
Jangan takut, jangan khawatir.
Jangan cemas. Sekarang saatnya kita harus keluarkan semua, seluruh kemampuan kita untuk menyingkirkan.
Tasya dari kehidupan Tristan. Kita nggak boleh dong berhenti di sini aja, ya kan? Masih banyak jalan.
Ferry, dengar baik-baik. Sudah saatnya.
Selesaikan pekerjaan yang belum terselesaikan.
Kita selesaikan rame-rame, oke? Demi suksesnya rencana kita. Paham? Ngerti? Ngerti dong.
Bagus, kamu datang tepat waktu.
Yang telat. Nih lihat udah jam berapa?
Masih punya banyak urusan lain yang lebih penting daripada lo.
Gini ya, gue nggak mau buang-buang waktu. Pokoknya intinya, gue mau lo bayar cash, baru gue kerjain semuanya.
Kamu nggak usah khawatir. Untuk itu saya datang ke sini.
Nih, uang muka untuk kamu.
Setan. Siapa suruh masuk? Siapa? Kamu mau nggak uang? Buat bayar kontrakan, bayar.
Jangan bilang kamu bikin cewek itu jatuh cinta sama kamu. Hmm?
Cuma sekedar karena kamu ngeluarin dia dari Hotel Venus.
Ya, kayak yang udah-udah aja lah, Pa.
Nggak ada yang lain selain acting.
Nama juga cari duit. Totalitas.
Lagian kalau aku perhatiin,
Ini perempuan sama aja kayak cewek-cewek yang pernah aku temuin, Pak.
Papa tenang aja.
Tenang aja, habis ini aku bikin dia jatuh cinta sama aku.
Habis itu buang, cari yang baru.
Pasti ada saatnya kamu cinta mati sama cewek.
Sampai kamu rela ngelakuin apa aja buat tuh cewek.
Bacot kamu yang gede tadi itu bakalan nggak kepake, buang ke laut.
Kali ini kamu beda, Ren. Iya.
Itu perut Papa.
Gimana, Fer? Saya punya konsep baru nih, Fer.
Gimana kalau kita hadirin bintang tamu di hotel kita?
Jadi setiap hari itu ganti-ganti.
Ya, tapi Tasya tetap nyanyi.
Itu benar-benar ide brilian, Pak.
Itu bagus banget dan saya benar-benar setuju, Pak.
idi angket pegawai